Presiden Republik Indonesia Joko Widodo memberi tanggapan atas gugurnya tiga anggota TNI di Papua.
Presiden langsung memerintahkan TNI dan kepolisian untuk menyelesaikan persoalan kelompok sipil bersenjata di Papua.
Pernyataan tersebut disampaikan Presiden Jokowi setelah meresmikan jalan tol Bakauheni Terbanggi Besar di gerbang tol Natar Jumat pagi.
Presiden mengakui pengejaran pelaku penembakan dengan medan hutan belantara yang berat persulit personel TNI dan Polri.
Sebelumnya, penyerangan pos TNI oleh kelompok sipil bersenjata di Distrik Mugi Nduga, Papua menyebabkan 3 prajurit TNI gugur.
tni dan polri menyebabkan tiga peracurit tni gugur